Terkenal sebagai negara paling doyan belanja di dunia.
Indonesia memang pasar istimewa.
Di tengah kecanggihan teknologi, ternyata konsumen Indonesia.
Paling banyak belanja online melalui telepon pintar yang kecil itu loh yang mereka miliki.
Seperti apa gandrungnya masyarakat berbelanja di smartphone?
Produk apa saja favorit konsumen di situs belanja online?
Ramai belanja via gawai, saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat bahwa gawai tersebut bukan, jadi kita lebih spesifik untuk membahas smartphone ya.
Ataupun juga yang menggunakan telepon pintar yang ukuran tidak terlalu besar.
Biasanya juga Anda kantongi atau Anda masukin dalam poket yang sangat kecil.
Tapi ternyata bernilai sangat signifikan untuk para pengusaha yang berbisnis di e-commerce.
Kita lihat bersama.
Ini adalah data yang dikeluarkan oleh Google Indonesia.
Kita lihat persentase aktivitas pengguna smartphone di Indonesia.
Persen mengaku bahwa mereka menggunakan smartphone mereka.
Ataupun telepon pintar mereka untuk berbelanja.
Jadi untuk belanja online.
Anda bayangkan, ini jadi apa sih pentingnya jasa ini kalau Anda ingin punya bisnis online?
Ini pasar, ini data yang sangat istimewa.
Persen untuk belanja online.
Jadi yang mau coba-coba buka usaha online atau via Facebook.
Atau apa istilahnya itu reseller ataupun juga dropship ya.
Karena ternyata mereka mengaku riset loh ini.
Ini data menunjukkan 57% mengaku mereka belanja online.
Selebihnya untuk apa?
Ini untuk instant messenger.
Kemudian selain itu mereka juga menggunakannya untuk media sosial.
Ini apa pula fungsinya?
57 itu sekitar 43% ya.
Ini data untuk siapa pun.
Termasuk untuk CNN Indonesia.
Artinya 43% telepon seluler masyarakat Indonesia bisa dimanfaatkan untuk berbisnis media sosial.
Makanya Anda bisa melihat CNN Indonesia via streaming.
Kemudian bisa juga melalui Twitter ya.
Itu jadi media sosial kami juga manfaatkan maksimal.
Anda juga bisa menonton video CNN Indonesia di YouTube.
Itu adalah data-data yang ternyata faktual.
Karena berdasarkan riset 43% mereka memang menggunakan smartphone mereka untuk instant messenger.
Dan salah satunya adalah untuk media sosial.
Pasar inilah bagi marketing sebuah perusahaan ataupun bagi entrepreneur.
Ini data yang sangat menarik.
Jadi mereka sudah tahu mereka akan menyasar ke mana.
Bisnis mereka akan ke mana arahnya.
Lalu kita ke slide selanjutnya.
Kita lebih spesifik untuk penggunaan smartphone di Asia.
Dan fakta juga menunjukkan dari Google Indonesia.
Bahwa Indonesia sendiri merupakan yang paling tinggi.
Yang paling tinggi menggunakan smartphone di Asia.
Kita lihat 71% dari total penetrasi ataupun juga pembelian smartphone di Asia.
Kita itu pengguna yang paling.
kita itu pengguna yang paling tinggi
Kita bandingkan misalnya dengan India.
Sedikit ya di bawah kita ya.
Tapi bersaing lah ini.
Dua negara ini ya.
Dan dua-duanya juga saat ini setelah Filipina mengeluarkan data pertumbuhan ekonomi.
Paling tidak India dan Indonesia termasuk top 5 untuk growth ya.
Jadi bayangkan, dan ini berbanding lurus ternyata.
Pertumbuhan ekonomi tersebut dengan penggunaan smartphone.
Karena ternyata datanya mirip ya.
India 69%.
Indonesia 71%.
Selanjutnya diikuti oleh Thailand 54%.
Dan Tiongkok 44%.
Itulah mengapa tidak heran.
Ini nih artinya apa?
Ini loh, Anda yang suka belanja online.
Dikit-dikit ada waktu lengang atau lagi di jalan.
Cek ya Instagram ada ataupun juga beberapa website-website untuk belanja online.
Ternyata atau juga untuk tadi media sosial.
Sedikit-sedikit lihat medsos.
Sedikit-sedikit belanja, lihat-lihat Instagram.
Ini loh angkanya.
Perusahaan ini Anda adalah salah satu yang menghasilkan riset ini.
Dan kita lihat mengapa Tiongkok perusahaan-perusahaannya mencoba masuk ke Indonesia.
India juga sama mencoba masuk ke Indonesia.
Thailand juga sama.
Kita belum bicara yang lain-lain.
Tapi angka 71% ini berarti Indonesia pasar gurih untuk berbisnis online.
Karena 71% masyarakatnya aktif menggunakan smartphone.
Tapi nggak asik juga ya kalau kita cuma jadi target doang.
Tapi kita nggak produser sendiri ataupun kita memanfaatkan.
Pasar yang besar tersebut sendiri gitu.
Ini tantangan ke depan tampaknya.
Lalu seperti apa dengan 71% tersebut paling besar di Asia menggunakan smartphone?
Ternyata sehari masyarakat Indonesia 136 menit menggunakan smartphone mereka.
Jadi Anda bisa bayangkan 136 itu berapa?
2 jam lebih ya pasti.
Rata-rata pasti menggunakan smartphone.
Atau jangan-jangan bahkan ada yang lebih.
Atau sekarang sedang ada Pilkada Jakarta.
Pasti mereka punya tuh tim-tim untuk mengawas media sosial.
Jangan-jangan tuh matanya di layar terus ya, bisa lebih dari ini.
Atau kalau untuk smartphone bisa di mana saja mereka bisa cek misalnya.
Lalu dari 136 menit per hari tersebut ternyata research yang sama menunjukkan 92% pembeli online.
Melakukan observasi produk yang akan dibeli.
Observasi itu sederhana gini loh.
Anda mungkin kayaknya saya juga gitu ya.
Kalau mau beli satu produk aja.
Saya mau beli produk X misalnya.
Saya akan research dulu.
Atau di Yahoo lah ya juga boleh.
Jangan Mbah Google aja ya.
Nah, kita lihat.
Untuk mendapatkan pengamatan ataupun informasi tentang produk X yang saya inginkan.
Saya akan coba di situs 1, situs 2, situs 3.
Saya akan bandingkan tuh berapa harganya.
Ada promo nggak?
Terus spesifikasi produknya seperti apa.
Hampir 100% masyarakat Indonesia aktifnya tadi itu karena banding-bandingin itu loh.
Jadi nggak langsung udah deh saya nggak ada waktu, saya langsung beli aja di sini.
Ternyata tipikal masyarakat Indonesia itu suka memilah-milah ya.
Itu tipikal ternyata.
Dan menghasilkan pula data bahwa 87% pembeli online di Indonesia itu bukan pelanggan setia.
Pelanggan loh ya, bukan pacar.
Pelanggan setia itu seperti apa?
Jadi nggak ada tuh namanya militansi saya hanya mau di situs online X.
Atau saya hanya mau di situs online ini aja deh, yang Z aja soalnya.
Udah deh dia tuh paling oke gitu.
Karena 87% mereka tuh suka banding-bandingin situs A, B, C gitu.
Baru nanti ya pastilah ya namanya keputusan ekonomi.
Pasti pilih yang murah.
Harganya murah, kemudian kualitasnya sama.
Pasti kayak gitu.
Makanya kalau misalnya ada diskon-diskon paling seneng tuh ya.
Terakhir saya akan membahas produk apa yang paling banyak dicari kalau belanja akhir tahun.
Udah mau akhir tahun ya, ini udah November.
Saya lihat bahwa ternyata hasil Google Indonesia menunjukkan produk kecantikan dan personal care.
Itu merupakan produk yang paling banyak dicari.
Produk kecantikan buat perempuan aja, nggak juga sekarang.
Banyak juga sekarang para lelaki yang sangat aware loh dengan penampilan, dengan personal care.
Banyak ya suka lihat di jalan-jalan kan, gaya gitu, metroseksual gitu.
Gaya dengan pakai ini apa ya, mau untuk alat pencukur apa gitu.
Shampoo-nya harus apa atau pakai ini juga tuh lotion-lotion di wajah, kalah kita perempuan ya.
Tapi itu bisnis. Jadi tren perilaku masyarakat itu jadi bisnis.
Jadi tidak hanya perempuan, lelaki sekarang juga sangat peduli dengan penampilan mereka.
Selanjutnya gawai dan aksesoris.
Kemudian kita lihat juga ada pakaian ya, itu juga paling sering.
Dan terakhir adalah perlengkapan bayi.
Empat produk ini bisa menjadi acuan kalau Anda ingin mencoba berbisnis online.
Karena ini merupakan pasar yang paling banyak.